Biasanya aku bawa mobil metik, sekarang aku harus bawa bus butut kayak gini lagi. Mas, bisa nyetir nggak sih, Mas? Sayang sekali pengalaman kerja yang Bapak miliki itu belum.
Sesuai dengan apa yang saya butuhkan saat ini. Apa mungkin, Pak, ada posisi lain yang bisa saya tempati?
Maaf Pak Aksan, tapi memang kami tidak mempunyai lowongan lain. Makasih, Pak.
Kalau aku nggak dapat kerjaan.
Gimana caranya aku bisa bantu biaya pengobatannya Aida?
Kamu Aksan kan?
Kok bisa kebetulan ketemu kamu di kantor ini?
Kamu ini yang mewakili keluarga Ibu Laras.
Dalam kasus Aida kemarin, kan?
Kamu masih ingat saya?
Saya waktu itu jadi pembelanya Aida.
Tentu, Pak, saya ingat dengan Pak Farid.
Kok kamu ada di sini?
Kamu ada urusan kerjaan di rumah sakit?
Saya ke sini, saya mau melamar pekerjaan.
Kamu mau cari kerjaan di sini?
Kalau gitu saya permisi dulu ya.
Kenapa kamu cari kerjaan di kantor ini?
Bukannya kamu masih...
Kebetulan Pak, saya baru mengundurkan diri dari perusahaannya Bu Laras.
Dan saya di sini mencari pekerjaan yang baru.
Anak ini pasti tahu banyak soal perusahaannya Ibu Laras Ardinta.
Dia ini kan mantan asisten pribadinya Ibu Laras sendiri.
Mungkin aku bisa memanfaatkan hal ini untuk kepentinganku.
Kalau memang benar kamu sedang cari pekerjaan.
Di kantor ini.
Kenapa kamu nggak kerja di kantor saya aja?
Kebetulan saya sedang mencari seorang asisten.
Bapak menawari saya menjadi asisten pribadinya Bapak.
Dan kalau kamu bersedia, kamu bisa mulai besok.
Terima kasih ya Pak, terima kasih.
Gawat, biasanya aku bawa mobil metik.
Sekarang aku harus bawa bus butut kayak gini lagi.
Kepala aku kejeduk nih, sakit tau nggak?
Kamu tuh bisa bawa mobil nggak sih?
Nyetir kok kayak bawa onta aja.
Cuma gue biasanya bawa mobil metik.
Enggak, ini mah bus butut banget lagi tuh.
Biasa bawa metik.
Maksudnya itu dulu.
Biasa bawa.
Jadi supir pribadi mobil orang-orang kaya gitu kan.
Semuanya metik tuh. Jadi.
Nggak ada yang begini ini mah butuh.
Ya ampun, kenapa nggak bilang sih?
Jadi repot kan kalau kayak gini jadinya.
Terus.
Tenang, tenang, semua tenang ya, tenang.
Gua berusaha semaksimal mungkin ya.
Yang paling halus ya.
Udah, tadi pas jatuh sakit nggak?
Tadi waktu jatuh sakit nggak? Oh, enggak.
Cuman jangan keseringan nyungsep kayak tadi aja.
Lama-lama kepala aku bisa bocor, tau.
Enggak lah, gue biasa bawa bos-bos gede.
Juga jago kok. Kebetulannya bahasa kecil.
Aduh, siapa yang nelfon lagi?
Tuh HP kamu bunyi tuh.
Kalau Aida sampai lihat handphone aku, pasti dia akan curiga.
Lebih baik aku menjauh dari dia.
Dak, bentar, dak. Gua sana dulu bentar.
Maaf dok, sebelumnya saya tahu dokter sedang cuti.
Tapi saya terpaksa sekali menelpon dokter.
Karena pasien dokter di kamar 301.
Ibu Lilis sekarang sedang kritis, dok.
Sepertinya jantungnya kumat lagi.
Apa dokter bisa ke rumah sakit sekarang?
Saya segera ke sana sekarang.
Suster tolong siapkan semua obat-obatan buat Ibu Lilis.
Kemudian berikan suntikan secepatnya ya.
Oke, tunggu saya di sana.
Iya, baik dok. Terima kasih, dok.
Tadi siapa yang nelfon?
Om gue tiba-tiba masuk rumah sakit.
Katanya kena serangan jantung.
Terus sekarang gimana?
Nah, itu dia tuh.
Gimana tuh ya?
Enggak, ya udah kamu pergi aja.
Nanti kalau ada apa-apa biar aku yang jelasin sama bos.
Enggak apa-apa, udah santai aja sana.
Pergi.
Iya, udah nggak apa-apa sana.
Lu kalau mau tanya, bilang gue secepatnya balik.
sampai jumpa dah ya
Thank you.
ya ampun ya
ya ampun ya
Ya.
Ampun.
Hari ini aneh juga ya.
Tiba-tiba Togar nggak datang, terus.
Dapat supir baru.
Aku harus segera menolong Bu Lilis.

Mau bikin gua semua mati.

Mas.
Jangan pergi dulu.
Ugal-ugalan, kalau celaka gimana, Mbak?
Pak.
Bu, Ibu tolong.
Mbak, jangan pergi.
Gimana nih, Dak? Kok malah marah-marah sih? Kamu sih nyetirnya ugal-ugalan, jadinya pergi semua kan penumpang kita.
Kita ini kejar setoran, dak.
makasi maf ini ini yang kita selamat paham
Biar kita bisa kejar setoran.